Gedung parkir mampu menampung seratusan mobil dan 200 lebih motor.
Atau kita sebutnya gali lubang tutup lubang.
Itu ada 2.700 pusat data dan ruang server di kementerian, lembaga, dan daerah.
Selamat malam, dan sebelumnya kami juga sudah berupaya untuk bisa mengundang pihak dari Kemenbudristek, tapi sayangnya belum ada yang bisa bergabung.
Begitu banyaknya tumpukan sampah sehingga saya berdiri di atas kira-kira 2 meter dari titik terendah.
Sampai temen-temen gue pada bilang kayak gitu.
Dan pohon induk itu yang pertama dan utama.
Sayur asam Sunda agak merah.
Kuah segar misoa ini menyegarkan tubuh.
Di dalam melepaskan stoknya untuk bisa dijual.
Hingga Rabu siang, proses perampungan 138 bangunan terus dilakukan.
Maksudnya untuk mencegah kesobekan itu apa yang lo lakuin sekarang?
Bisa tidak baik-baik kalau misalnya.
Udah lama banget, udah hampir 5 tahun, 6 tahunan lah.
Tugasnya tak jauh berbeda dengan posko-posko serupa yang sebelumnya pernah dibuat.
Kalau secara normal perusahaan diberikan kesempatan.
Kecil sampai SMA, sampai akhir-akhir SMP tuh main bola, benar-benar bola. PSMU juga dong.
Iya sih, tapi kan masih masih.
Jadi misalnya dari Tegal ke Jakarta, kurang lebih seperti itu ya.
Gue bisa menghabiskan waktu gue seharian di tempat itu kan.
Kalau kami menyampaikan peringatan dini, sering yang menerima itu dianggapnya.
Oke, artinya kemudian masih banyak pertimbangan.
Namun belakangan, mata uang kripto ini dipandang sebagai instrumen investasi.
Yang kedua, harus disesuaikan nih dengan kebutuhan dan juga kemampuan buyer.
Yang ke Amerika juga cuma bisa sekali atau enggak?
Dicampur ke dalam nasi yang sudah mengepul.
Jadi Far itu nama marganya bokap gue.
Dalam konteks atau dalam fase penyelidikan.
Yang kerap dipamerkan di luar negeri.
Bahkan di Indonesia ini punya suatu mitos ya.
It's too expensive to shop around.
Jadi tidak nanti begitu mau berangkat haji.
Oh, dia 71 ya?
Pembangunan manusia hingga keberhasilannya menekan angka inflasi.
Kayaknya bakal rusak makin parah.
Tapi probabilitasnya udah di bawah 50% untuk kenaikan di bulan November.
Kehabisan atau hasilnya malah kurang segar ya. Biasanya kayak dalam tanda kutip sisaan di hari itu, jadi mendingan belanjanya pagi-pagi.
Kenaikan angka inflasi di sejumlah negara juga membuat isu resesi terasa semakin nyata.
Namun ketika Anda melewati sini sebelum masuk ke arah tol Kaligawe,
Karena kan emang kalau misalnya basket putra itu untuk mendapatkan pekerjaan itu lebih mudah.
Wah, hari Sabtu Minggu ini.
Boleh tolong ceritakan sedikit, tadi Mas Suparna sempat bercerita ada kenaikan harga bahan pokok beberapa bulan ini, bagaimana?
Erina bersimpuh di pangkuan Ibunda Sofiatin Gudono.
Menjadi PNS karena prestasi atau
Jadi bebas, terus saya coba aja untuk nggak pakai masker.
Beserta para yang beresiko seperti orang-orang dengan komorbid.
Dan tidak ada konflik atau keributan.
Polisi tengah mendalami jaringan dan tujuan pengiriman ratusan ekor terenggiling beku ini.
Jadi kenaikan beras ini udah ada sejak awal 2024.
Berarti menurut lu tahun kedua, tahun ketiga lu di UPH itu paling kuat tuh tim?
Dari hasil penelitian, sisik terenggiling adalah bahan baku untuk narkoba jenis sabu-sabu.
Nyeri otot dan persendian, muntah-muntah dan diare.